Meski jadwal masuk dan pulang kerja sebagian warga di Surabaya berubah di bulan Ramadan,
Namun kemacetan ternyata tidak berkurang.
Kemacetan di kota Surabaya semakin memprihatinkan.
Dari catatan Badan Perencanaan dan Pembangunan Kota atau Bapeko,
Warga Surabaya membutuhkan waktu 30 menit hanya untuk menempuh jarak sejauh 4 km.
Berkendara di jam-jam sibuk di siang hari atau di sore hari waktu pulang kerja.
Seperti halnya melatih kesabaran.
Badan Perencanaan Pembangunan Kota atau Bapako Surabaya mencatat.
Di sejumlah jalur utama dibutuhkan waktu 20 hingga 30 menit hanya untuk menempuh jarak 4 km.
Semakin berkembangnya kota Surabaya tidak diikuti dengan penambahan jalan baru.
Dengan jumlah penduduk yang kurang lebih hanya berjumlah 2.800.000 orang.
Terdapat 4 juta lebih kendaraan yang hilir mudik di jalanan kota Surabaya ini.
Kapasitas jalan yang ada, terutama jalan-jalan arteri atau jalan kolektor yang masuk dan keluar Surabaya, pada jam peak, hari peak Senin masuk Surabaya, Jumat sore keluar Surabaya, itu pasti terjadi potensi kemacetan yang cukup tinggi. Solusi yang kerap didengungkan adalah mengoptimalkan transportasi massal.
Tetapi apa daya, transportasi umum di Surabaya seperti halnya
Bus dan angkot tidak diminati karena tidak hanya tua tetapi juga tidak nyaman.
Tim Liputan, Surabaya.